Saya untuk membantu orang-orang Pajajaran. Karena di Pajajaran ada Yunda Kentring Manik yang saya cintai. Sandika, Raden. Silahkan. Kurang ajar. Gara-gara kau menyerang.
Jadi kalah. Diam kau. Pangeran Surakerta, pangeran dari Kerajaan Japura, adik dari
Waktu itu kamu bisa lolos dari kematianmu, kakek tua.
Biarkan dia menjadi urusanku.
Dia adalah Guru Kian Santang.
Kita serang bersama-sama.
Tidak perlu, Nyai.
Cukup aku sendiri saja.
Tapi kali ini jangan harap.
Hahaha.
Kematian itu adalah milik Allah.
Kita tidak perlu takut oleh mati, Nyai.
Aku
Aku
pak arief terangkan
Maaf, Paman.
Iya, kenapa, Paman?
Sudah menabrak dia.
Biar aku obati dia.
Ya, tidak perlu.
Dia cuma maling yang sedang kami kejar.
Tadi aku sudah takut saja mencelakai orang.
Ternyata semuanya ada hikmahnya dengan kecelakaan ini.
Sekarang aku harus melanjutkan perjalananku.
Tidak perlu mengejar mereka.
Lebih baik kita pikirkan keselamatan Gusti Prabu.
Tempat ini sudah tidak aman.
Baik, kakek guru.
Baik, kakek guru.
Salam takdim, Raden.
Terima kasih Raden sudah datang membantu.
Sudah kewajiban saya untuk membantu orang-orang Pajajaran.
Karena di Pajajaran.
Ada Yunda Kentrimanik yang saya cintai.
Kurang ajar. Gara-gara kau menyerang, tak jadi kalah.
Diam kau bodoh.
Sini, aku obati. Cepatlah.
sini aku obat cepet lah
Kau Raka Runting, berbaliklah.
Ayo, sekarang kita teruskan perjalanan kita.
Apa yang terjadi pada Raka Prabu?
Rai, Rai Surakerta, akhirnya kau datang juga.
Kanda Prabu Siliwangi sedang terluka sangat parah sekali, Rai.
Siapa yang berani melakukan ini pada Raka Prabu?
Argadana yang telah melakukan ini semua.
Aku akan menang.

Aku akan menang.
Aku akan menang.
sekarang berhenti bersikap sedih
Bagaimana kalau kita serang bersama-sama lagi?
Biar aku habisi dia.
Argadana yang sekarang ini bukan lagi Argadana yang dulu.
Argadana sekarang sulit ditandingi oleh siapa pun.
Karena di tubuhnya sudah bersemayam 10 senjata pusaka, termasuk kujang kembar.
Dia juga berhasil mendapatkan kujang kembar.
Untuk saat ini tidak ada seorang pun yang bisa menandingi.
Kesaktian Argadana termasuk Gusti Prabu.
Tapi pasti ada cara untuk mengalahkannya, Syekh.
Itu pasti, Raden.
Tetapi yang penting bagi kita sekarang, kita harus menyelamatkan dulu Gusti.